Pemudik menggunakan sepeda motor pada Senin malam terpantau padat.
Melalui tetes kemudian juga suntik.
Itu dipenuhi supaya memang bisa.
Yang menunjukkan berbagai macam kultur ya dari.